Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Mengaku mengagumi sosok Raden Ajeng Kartini yang berjuang demi kesetaraan perempuan.
Sejumlah peselancar dari beberapa negara siap menerima tantangan berselancar dengan mengenakan kebaya.
Meski mengaku kesulitan, mereka merasa senang dan tertantang turut merayakan peringatan Hari Kartini.
Meluncur di atas papan, tetapi juga harus mengenakan kebaya. Tentu saja menjadi kesulitan tersendiri bagi peselancar jika harus mengenakan pakaian tersebut. Bahkan atlet peselancar profesional belum tentu bisa melakukan hal itu. Mengingat kebaya akan membuat peselancar sulit bergerak dan mengatur keseimbangan.
Aksi berselancar dengan mengenakan kebaya ini sengaja dilakukan untuk memperingati Hari Kartini yang jatuh pada 21 April.
Mereka pun mengaku senang bisa mengikuti acara itu, terlebih karena mengetahui cerita perjuangan pahlawan nasional Raden Ajeng Kartini.
Hari ini senang bisa merayakan Hari Kartini bersama wanita Indonesia karena Hari Kartini itu simbol pemberdayaan wanita di Indonesia.
Kalau yang sarung susah berdiri, kalau berbaring dayung-dayung, oh, sedikit susah.
Pertama pakai kebaya unik ya.
Panas sekali karena mungkin tidak biasa panas.
Karting Day. Heeh.
The woman who first writing Bapak Lalu, silakan.
Yeah, it's Satu.
Dengan kegiatan ini, para peselancar perempuan tersebut ingin mengajak perempuan Indonesia berani berekspresi dan berkarya positif.
Seperti yang telah dilakukan Raden Ajeng Kartini pada masanya.
Aksi mereka juga menjadi tontonan menarik bagi wisatawan yang berlibur di Pantai Kuta, Bali.
Nandang Risade Astika, Kuta, Bali.